Penghargaan prestisius sineas perfilman Tanah Air Festival Film Indonesia FFI 2017.
Telah sukses digelar pada Sabtu malam di Manado.
Deretan artis dan pelaku industri perfilman Indonesia memeriahkan panggung FFI 2019.
Dilansir dari cnnindonesia.com, para tamu hingga nominator hadir di malam penganugerahan Piala Citra.
Di ajang Festival Film Indonesia FFI 2022.
Dan sesuai dugaan, film bergenre horor besutan Joko Anwar, Pengabdi Setan.
Sukses membawa pulang piala terbanyak.
Film garapan sutradara Joko Anwar itu berhasil memborong 7 piala dari 13 nominasi di FFI 2017.
Beda tipis dari Pengabdi Setan, film bergenre thriller Night Bus membawa pulang 6 piala.
Bahkan film garapan Darius Sinathrya itu meraih penghargaan paling bergengsi.
Yakni film terbaik FFI 2017. Ya, dalam festival
Film Indonesia 2017 yang telah usai digelar pada Sabtu malam di Manado, Sulawesi Utara, film Pengabdi Setan sukses membawa pulang piala terbanyak. Film bergenre horor besutan Joko Anwar itu berhasil memborong 7 piala dari 13 nominasi di FFI 2017.
Dan berikut daftar film peraih Piala Citra terbanyak di 2017.
Kita lihat dulu film-film yang
Raih piala terbanyak, kita lihat salah satunya adalah Pengabdi Setan.
Mungkin bagi Anda dan saya sudah menyaksikan film itu.
Bahkan rekan saya bisa menyaksikan lebih dari dua kali film ini.
Film ini merupakan reboot dari film lama di tahun 1980 oleh sutradara Sisworo Gautama.
Dan kali ini direka ulang atau dibuat versi barunya oleh Joko Anwar.
Dan dia mendapatkan 7 Piala Citra.
Piala Citra ini begitu sangat fenomenal karena selama ini film-film bergenre horror.
Tidak pernah mendapatkan.
Arti bagi para juri di dunia industri film tanah air.
Dan film ini berhasil membuat saya maupun Anda yang sudah menyaksikan merasa takut.
Nah, salah satu adegan ini, ya adegan seperti ini adalah adegan-adegan yang memang.
Mereka ulang adegan di film lama di tahun 80.
Salah satunya adalah waktu pemakaman, kemudian ada adegan yang paling mengerikan.
Kalau terdengar suara ini adalah suara anak-anak dari aktor di film Pengabdi Setan.
Ada Bondi, ada Ian, ada Tony yang begitu ketakutan.
Sosok ibu kembali menghantui mereka ketika malam hari.
Dan buat saya itu mengerikan sekali.
Anda bisa melihat ternyata film horor juga memberikan efek bagus buat para penonton.
Film ini berhasil mendapatkan 4,1 juta penonton dalam waktu satu bulan.
Mengalahkan film Warkop dan juga film Danur, salah satu horor yang juga dikatakan terlaris di tahun 2017.
Nah, dengar-dengar film ini akan dibikin sequel berikutnya seperti mungkin film Insidious ataupun film-film lain.
Film ini mendapatkan Piala Citra untuk penata efek visual terbaik, pemeran anak terbaik.
Pencipta lagu tema terbaik dengan Kelam Malam.
Kalau denger lagu itu pasti semua ada ketakutan ya.
Serta pengarah artistik terbaik, pengarah sinematografi terbaik, penata musik terbaik, dan penata suara terbaik.
Ya, sayangnya Pengabdi Setan tak berhasil jadi film terbaik.
Lalu ada film menarik lainnya tadi yang seperti saya bilang, salah satunya adalah Night Bus.
Wow, film ini sebenarnya terinspirasi dari kisah nyata.
Pada saat Aceh dalam.
Dominasi daerah operasi militer.
Di mana film ini sendiri ditayangkan pada bulan April.
Tetapi sayangnya film ini hanya mendapatkan 20 ribu penonton.
Dan hanya ada di bioskop-bioskop tanah air selama satu pekan saja.
Tapi sepertinya tidak menyurutkan juri FFI untuk mentasbihkan film ini, Night Bus, sebagai film terbaik.
Dan memborong 6 Piala Citra.
Kenapa ini menarik?
Karena mungkin selama ini orang selalu punya pameo ataupun punya prejudice bahwasanya film terbaik.
Selalu linear dengan penonton yang cukup banyak.
Tapi sepertinya itu cukup memuaskan bagi Darius Sinathrya selaku produser.
Yang meraih dari sisi penata busana terbaik, penata rias terbaik, penyunting gambar terbaik, penulis skenario adaptasi terbaik.
Dari Tengku Rifan, salah satu pemainnya juga pemain pria terbaik.
Dan juga yang paling utama, film terbaik.
Lalu kita beralih ke berikutnya, posesif.
Wah, ini sebenarnya ketika awalnya mungkin saya penasaran film kayak film sinetron.
Karena pemainnya juga anak muda, Adipati Dolken, kemudian ada sosok baru yang boleh jadi mungkin Anda hanya cukup apal.
Ataupun cukup familiar dengan wajahnya di dalam film-film atau sinetron.
Tapi ternyata ini berhasil menarik perhatian juri, terutama meraih 3 Piala Citra.
Posesif ini di antaranya lewat kategori pemeran pendukung pria terbaik, sutradara terbaik, dan juga pemeran wanita terbaik.
Di mana pemeran utamanya berhasil mengalahkan nama-nama sekaliber Dian Sastro, Adinia Wirasti.
Lain yang menarik lagi juga cek toko sebelah.
Meski menjadi nominasi film terbaik dan juga penontonnya juga banyak.
Film garapan Ernest Prakasa sayangnya gagal bersaing dengan empat kompetitor lainnya.
Seperti Kartini, Night Bus, Pengabdi Seta, dan Posesif.
Cek Toko Sebelah harus puas dengan berhasil membawa pulang penghargaan untuk kategori penulis skenario terbaik.
Jadi semua tergantung Anda.
Bila Anda tidak sempat menyaksikan film-film tadi, Anda masih bisa menunggu film tersebut akan hadir.
Di TV ataupun juga Anda bisa membeli dalam media cakram yang lain.